Basarnas memaksimalkan pencarian korban dan badan pesawat Lion Air JT610 di perairan Karawang.
Selain menggunakan puluhan kapal serta helikopter untuk pencarian di permukaan,
Basarnas juga menggunakan berbagai teknologi pencarian bawah laut.
Kita lihat sedikitnya ada 4 kapal seperti yang Anda lihat.
Kapal dengan peralatan deteksi bawah laut yang telah dikerahkan.
Nah, peralatan deteksi laut yang digunakan ini di antaranya adalah
Multi-Beam Echo Sounder atau MBES, kemudian Side Scan Sonar.
Kemudian Remotely Operated Underwater Vehicle atau ROV dan juga Ping Locator.
Kita akan ulas satu persatu.
Saya ajak Anda yang pertama kita akan mengulas apa itu Multibeam Echo Sounder atau MBES.
Yang mampu memetakan profil kedalaman laut dengan akurasi yang tinggi.
Cara kerjanya adalah
Beberapa titik gelombang dipancarkan dari kapal dengan pola melebar serta melintang ke dasar laut.
Setiap titik gelombang akan mencapai satu titik kedalaman.
Ketika data semua titik itu dihubungkan akan membentuk profil dasar laut.
Ketika kapal bergerak, maka sapuan gelombang juga akan menghasilkan data berupa satu luasan permukaan dasar laut.
Kemudian berikutnya, teknologi berikutnya adalah side scan sonar.
Alat ini memanfaatkan gelombang akustik atau getaran mekanis.
Dari benda-benda yang berada di bawah laut. Nah,
SSS atau Triple S ini mampu membedakan besar serta kecilnya benda di permukaan dasar laut.
Misalnya batuan, kemudian lumpur, pasir, kerikil, dan benda lainnya.
Dari tinggi rendahnya frekuensi gelombang akustiknya.
SSS menghasilkan gambar dua dimensi yang bisa kita tonton.
Yang membuat kita juga bisa menyaksikan bagaimana gambaran dari permukaan dasar laut.
kemudian teknologi berikutnya adalah rov atau remotely open
Teknologi berikutnya adalah ROV atau Remote.
kemudian teknologi berikutnya adalah rov atau remotely open
kemudian teknologi berikutnya adalah rov atau remotely open
Adalah kendaraan bawah air tanpa awak yang dioperasikan dengan remote control atau diseret dengan kapal.
ROV dilengkapi dengan sumber listrik untuk menyalakan lampu serta kamera sensor.
ROV biasanya ditempel dengan berbagai peralatan tambahan seperti lengan untuk memotong benda dan instrumen pengukur lainnya.
Video dan data yang diperoleh ROV dikirim lewat kabel listrik ke operator, demikian juga sebaliknya.
Berikutnya adalah TPL atau yang mungkin lebih akrab.
Atau lebih dikenal dengan nama Pink Location.
Alat ini bekerja dengan cara mendeteksi lokasi CVR.
Atau Cockpit Voice Recorders atau dan juga FDR maksud saya, atau Flight.
Data recorder dari black box pesawat. Nah, black box memancarkan
Dengan radius beberapa meter yang bisa
Didengar oleh Pink Locator. Ke dalam
Sejumlah kapal yang menggunakan teknologi deteksi ini diharapkan mampu menemukan jenazah korban dan bangkai kapal dari Lion Air JT610.
Pesawat jatuh di perairan Karawang pada hari Senin kemarin.
Dari pencarian sejauh ini telah diperoleh sejumlah puing pesawat, barang milik korban, bagian tubuh serta bagian dari black box yang diduga sebagai flight data recorder.